Sidak ini, Pak. Ada izinnya kah? Ini sidak.
Seorang karyawan pedagang besar farmasi di Makassar, Sulawesi Selatan.
Terlihat tak terima saat para wartawan meliput agenda razia.
Yang dilakukan Wali Kota Makassar dan jajarannya.
Meski awalnya menolak.
Sidak ini pada akhirnya tetap berjalan sesuai rencana Pemkot Makassar.
Razia digelar karena stok masker yang langka di Kota Makassar.
Saat razia berlangsung, masker yang sebelumnya dinyatakan habis.
Tiba-tiba diperlihatkan ke pembeli.
Selain masker, warga juga berburu cairan pembersih tangan.
Pemkot.
Makassar menghimbau para pedagang farmasi untuk tetap menjaga stabilitas harga masker.
Boleh saja terjadi supply and demand, tetapi jangan terjadi spekulasi harga. Ya.
Kita minta kalau ada toko-toko obat, ada apotek-apotek yang menjual harga masker.
Dengan harga yang berkali-kali lipat dari harga normal, kita akan cabut izin.
Polisi juga menggagalkan rencana pengiriman ribuan masker.
Ke Selandia Baru.
Dari Makassar, Sulawesi Selatan. Dua pelaku pengiriman masih berstatus mahasiswa.
Mereka mengumpulkan 200 kotak masker yang berisi 20 masker setiap kotaknya ini.
Dari sejumlah apotek di Makassar.
Keduanya mengaku menerima uang 60 juta rupiah sebagai pembayaran awal.
Dari masker yang dipesan oleh kenalannya di Selandia Baru.
Jadi mungkin kebutuhan masker juga tinggi dan terbatas barangnya.
Jadinya ditahan dulu.
Ditanya dulu kebijakannya bagaimana.
Kalau memang memenuhi, maka diizinkan kirim.
Kalau enggak ya paling untuk di Indonesia aja.
Kalau memang melengkap surat dokumentasi dari perdagangan.
Mungkin dari pihak Polres silakan dikirim.
Polisi dan tim dari Dinas Kesehatan Kota Makassar masih memeriksa kedua pelaku.
Untuk memastikan adanya penimbunan di tengah meningkatnya kebutuhan masker masyarakat.

Menahan ribuan masker yang baru saja di-packing ulang guna pemeriksaan lebih lanjut.
Tim Liputan, CNN Indonesia.